Tim penyelamat di Turki berhasil mengevakuasi seorang wanita tua.
Dari bawah reruntuhan di kota Elbistan, Provinsi Kahramanmaras pada Kamis.
Korban yang telah berada di bawah reruntuhan selama lebih dari 72 jam.
Dalam suhu minus 15 derajat Celcius harus dipasang penyangga leher.
Sebelum dibawa ke rumah sakit oleh tim penyelamat.
Korban menjadi satu-satunya yang bisa selamat di keluarganya.
Setelah kehilangan suami dan sejumlah anak perempuannya.
Di kota, tim penyelamat harus membentuk rantai manusia.
Saat mereka menggali reruntuhan bangunan.
Dan mencoba mendengarkan suara rintihan minta tolong dari dalam reruntuhan.
Masih di Provinsi Kahramanmaras, tim penyelamat tentara Israel.
Menarik bayi berusia 2 tahun yang masih hidup dari bawah reruntuhan.
Sebuah video tentara Israel menunjukkan.
Penyelamatan menarik bayi dari puing-puing.
Dan membungkusnya dengan selimut termal sebelum dibawa dengan tandu.
Di tempat lainnya, tentara Israel menunjukkan tim Israel.
Bersama dengan tentara dan sukarelawan sipil.
berusaha menyelamatkan seorang wanita berusia dua puluh enam tahun

tim penyelamat dan medis menatakan

dan akan melanjutkan upaya mereka

Penyelamat dan medis mengatakan.
mereka telah menyelamatkan seorang wanita berusia dua puluh enam tahun
Warga sipil di daerah yang dilanda gempa.
Dan akan melanjutkan upaya mereka.
Untuk menemukan dan menyelamatkan warga sipil lainnya.
Data yang dikeluarkan pemerintah Turki.
Korban tewas melonjak menjadi hampir 16.000 orang pada Kamis.
Harapan semakin tipis untuk menemukan orang yang masih hidup.
Seiring dengan berjalannya waktu.